Kalau yang lain aku males. Aku mau istirahat, capek.
Santi, kalau kamu masih menghargai Papa sebagai papa kamu, maka hormatilah Papa.
Sekarang duduk sana.
Thank you.
Santi. Apaan sih? Santi, kamu tuh harusnya inget sama suami kamu.
Dan kamu harusnya tuh malu sama cincin di jari kamu.
Tapi dia tuh nggak bisa ngungkapin secara verbal atau tindakan.
Tapi jauh di lubuk hatinya, dia itu sayang banget sama kamu.
David, David, apaan sih? Gak.

Jangan kira setelah kamu mencengkeram baju aku, kamu berasa jagoan.
Sandi, kamu harusnya ingat sama suami kamu.
Lupain dia, balik ke Bimo.
Lu jangan ikut campur urusan orang.
Dengerin ya, aku bilangin sama kamu.
Jangan rebut istri orang.
Oh, aku tahu.
Gak usah sok-sok ceramain orang deh.
Kalau kamu sendiri tuh selingkuh.
Aku itu cuma sekedar sahabat sama Bimo, nggak lebih, nggak kurang.
Bukannya kamu tuh senang kalau aku cerai sama dia?
Berarti kalian nggak perlu diam-diam lagi dan dia bisa seutuhnya buat kamu.
Jangan pegang.
Mas, ayo Mas.
Kamu kenapa, Nak?
Kepala Bimo pusing sekali, Pa.
Kamu pasti pusing mikirin Santi ya?
Papa pijitin ya.
Gak usah, Pak, gak usah.
Paling buat istirahat sebentar juga udah sehat.
Tapi nggak tahu kenapa nih, Pak.
Kalau dipakai buat mikir yang berat-berat.
Ada apa, Pak?
Aku melihat istri kamu, Santi.
Tapi dia sedang bermesraan dengan laki-laki lain.
Apa dengan laki-laki ini?
Keterlaluan anak ini.
Ini nggak bisa dibiarkan.
Udah ada bukti dan saksi.
Dalam keadaan seperti ini.
Sebaiknya kita tenang.
Mau tahu dari mana mukaku?
Aku merasa malu punya anak seperti itu.
Mungkin ini salah kami berdua, Pak.
Kurang lancarnya komunikasi antara.
Antara saya dan Santi.
Buat kalian cemas.
Terima kasih informasinya.
Memang harus saya hadapi.
saya p sweden
Tidak kalau kita memperjuangkannya bersama?
Sudah, sudah. Aku tahu apa yang kamu pikirin.
Bagaimana kalau kita pergi berlibur saja?
Yang ada malah nambah masalah aja.
Itu cuma karena kamu tidak pernah melakukannya sama Bimo.
Jadi kamu tidak yakin?
Berlibur itu bisa membuat kita lebih rileks.
Daripada kamu di sini berkutat dengan orang-orang yang kamu tidak suka.
Lebih baik kamu memanjakan diri kamu dulu.
Kamu menenangkan diri kamu sendiri.
Kamu benar juga.
saya akan meminta pertolongan kepada kamu

saya tidak bisa janji itu besar besarkan
itu silamannya nenek kamu apa apa pak
begitu saja dia berhutang
Aku.
Aku sudah beli 2 tiket.
Dan lusa kita siap berangkat liburan.
Aku ingin bicara sama kau.
Kalau soal cerai aku mau.
Kalau yang lain aku males.
Aku mau istirahat.
Udah gak ada cinta.
Kita.
Kalau kamu masih menghargai Papa sebagai papa kamu.
Maka hormatilah Papa.
Sekarang duduk sana. Santi.
Aku tidak mau kita bercerai. Aku ingin pernikahan.
Aku tetap mau cerai.
Aku udah nemuin laki-laki yang jauh lebih romantis dan peduli sama aku.
Ya, dia cinta sama aku.
Sepakat dan sudah.
Ini masalah kami.
Biar kami menyelesaikan.
kami harus memperbaiki
Kebahagiaan aku.
Itu David.
Kamu.
aku udah nemuin kebahagiaan aku
Iya.
Aku udah mau jawab kok. Oh, enggak.
Aku lebih nyaman di pameran buku.
Ya, oke, dah.
Ada yang mau Papa bicarakan sama kalian berdua.
Bagaimana hubungan kamu dengan Bimo?
Papa sudah jengah lihat keadaan seperti ini.
Apa mau kalian tuh baik-baik aja?
Lagian siapa suruh selama ini jadi suami.
Nggak peduli, nggak peka, egois.
Perempuan mana sih, Pak, yang betah?
Lantas apa mau kamu?
Aku mau cerai.
Aku mau cerai, Pak.
Santi, tunggu Santi.
Bicarakan baik-baik, Santi.
Mungkin dia sedang capek.
Banyak kerjaan di kantor.
Kita bisa bicarakan besok lagi, ya.
Papa yakin kalau Santi selingkuh.
Ya, ini firasat seorang ayah.
Mungkin ini salah saya juga, Pak.
Banyak hal yang harus saya perbaiki.
Kalau saja masih banyak kesempatan.
Saya akan jaga dia baik-baik. Kamu tidak
Marah. Papa tidak salah memilih.
Kamu sebagai mantu.
internet itu tidak bisa tabung
Aku